Berjarak sekitar 115 km dari Bandung, Tasikmalaya dikenal sebagai salah satu pusat kerajinan tangan di Jawa Barat.
Kota dengan penduduk 731 ribu jiwa ini dikenal dengan produksi bordir, batik, kelom atau selop, dan payung hias yang dikenal dengan nama payung gelis.
Pada masa kejayaannya, produk kerajinan tangan asal Tasikmalaya banyak dicari untuk digunakan sehari-hari ataupun sebagai cenderamata.
Bahkan saat Tasikmalaya resmi menjadi daerah otonom pada 2001, produk kerajinan tangan khas Tasikmalaya turut diabadikan sebagai logo atau lambang kota yang berjuluk Mutiara dari Priangan Timur ini.
Adalah payung gelis yang dipilih menjadi lambang kota Tasikmalaya sebagai simbol pelindung bagi masyarakat.
Dan semua aset kehidupannya.
Dalam bahasa Sunda, gelis berarti cantik.
Sesuai namanya, payung gelis ini memang memiliki keindahan yang menarik perhatian.
Paduan warna-warna cerah.
Dengan guratan motif bunga menjadi ciri utama payung gelis.
Sebagai ikon kerajinan khas Tasikmalaya, payung gelis sudah dikenal sejak masa kolonial.
Payung Gelis diperkirakan sudah ada sejak akhir 1920-an atau awal 1930-an.
Pada awal kemunculannya, payung gelis terbuat dari kertas.
Dengan rangka dari bambu dan pegangan dari kayu.
Konon payung gelis pertama kali.
Dibawa ke Tasikmalaya oleh orang Tionghoa.
Jika dilihat selintas, payung gelis memiliki kemiripan dengan payung tradisional di negara-negara Asia Timur.
Payung Geulis itu termasuk jenis kerajinan yang memang sudah tercatat dalam dokumen-dokumen resmi dari pemerintah Hindia Belanda.
Tetapi kalau untuk sejarahnya ada satu versi yang mengatakan payung ini berasal dari Cina.
Nah, ini kenapa? Karena dilihat dari warna-warnanya yang terang.
Baik itu warna merah, warna biru, warna hijau.
Itu warnanya tuh terang.
Berbeda dengan warna-warna yang ada di luar payung gelis atau kolom gelis.
Tapi kalau ini ketika warna dasarnya atau dominannya merah, lazimnya warna merah Tionghoa.
Kalau ada yang warna biru, nah kecerahannya itu sama seperti kecerahan merah khasnya Tionghoa itu.
Nah, tapi ini masih perlu dibuktikan sebenarnya apakah memang berasal dari Tionghoa, dari Tiongkok.
Atau ada bagaimana, yang pasti bahwa dalam perkembangannya payung geulis ini menjadi salah satu produk kerajinan tangan.
Yang memang didorong untuk maju oleh pemerintah Hindia Belanda.
Karena memang pada waktu fungsional, bukan hanya sekedar kerajinan tangan untuk pajangan misalnya ya.
Pada masa itu, payung gelis lazim digunakan sebagai pelindung dari paparan sinar matahari dan hujan.
Keindahan payung gelis membuatnya tak hanya populer di kalangan pribumi, tetapi juga berhasil menarik hati noni-noni Belanda.
Mayoritas menggunakannya untuk menahan panas terik matahari.
Tidak hanya dipakai oleh pribumi.
Perempuan-perempuan Belanda pun itu ke mana-mana selalu menggunakan.
bagaimana menggunakan kalau itu
Bedanya kalau pribumi biasa dengan kebaya, nah kalau mereka enggak, dengan pakaian seperti Eropa.
Tetapi selalu membawa payung gelis itu. Payung gelis itu.
Dan pada periode tertentu menunjukkan status sosial.
Tidak semua lapisan masyarakat Tasik itu mulai dari yang terbawah sampai teratas menggunakan payung geulis.
Rata-rata dipakai digunakan oleh kelas menengah ke atas.
Pada 1930-an, payung gelis dikembangkan oleh salah seorang tokoh masyarakat asal Kampung Panyingkiran, Tasikmalaya yang bernama Haji Muhi.
Awalnya ia membuat payung untuk melindungi diri dari panas dan hujan saat berladang.
Hal ini kemudian diikuti warga kampung lain.
Haji Muhi pun melihat payung gelis sebagai produk yang bernilai bisnis.
Lama-kelamaan, Kampung Panyingkiran dikenal sebagai sentra perajin payung gelis.
pada tahun seribu sembilan ratus sepuluh dikuburkan oleh pak jokowi dan dikuburkan oleh pak jokowi

pak jokowi memiliki payung gelis yang berbeda
Payung gelis memiliki berbagai ukuran diameter, mulai dari 15 cm hingga 1,5 meter.
Dalam perkembangannya, payung gelis juga menggunakan bahan selain kertas untuk pembuatannya, seperti kain hingga bordir.
Kini perajin lebih banyak memproduksi payung gelis berbahan dasar kain karena dinilai.

Jika dulu payung gelis digunakan secara konvensional sebagai penahan panas dan hujan.
Kini fungsi payung gelis lebih sebagai hiasan.
Hal ini dilakukan para perajin sebagai bentuk adaptasi agar payung gelis bisa tetap bertahan di tengah maraknya payung pabrikan yang digunakan orang sehari-hari.
Di kota asalnya, payung gelis terlihat menghiasi berbagai sudut kota. Warna-warni payung gelis menambah semarak suasana dan menegaskan eksistensinya sebagai simbol.
Simbol Kota Tasikmalaya. Sering nu ngalukis belajar, tapi anger we abdi.
Abi keneh pami ayeuna eta teh. Maiyah keneh we, Maiyah keneh teh. Da anu hiji tos teu damang sampeanna teu tiasa.
Kampung Panyingkiran yang terletak di Kecamatan Indihiang, Tasikmalaya merupakan sentra produksi payung gelis.
Sedari dulu, kawasan ini dikenal sebagai domisili para perajin payung gelis.
Tempat ini dicanangkan sebagai kampung wisata Payung Gelis oleh pemerintah Kota Tasikmalaya.
Meski tak sebanyak dulu, sejumlah perajin masih bertahan memproduksi payung gelis.
Sudah lebih dari setengah abad tempat ini memproduksi dan melestarikan payung gelis.
Saat ini Karya Utama dikelola oleh generasi ketiga, yakni Sandi Mulyana bersama empat orang pegawainya.
Menurut cerita para sesepuh di keluarga Sandi, dahulu penduduk desa Panyingkiran bekerja di tempat warga keturunan Tionghoa.
Yang membawa cikal bakal payung gelis ke Tasikmalaya.
Payung itu terbuat dari kertas dan disebut payung siung.
Kang, ini kalau boleh tahu katanya salah satu payung legendaris ya gitu atau gimana sih, Kang?
Ini memang salah satunya payung geulis. Kalau bisa dibilang ini awal mulanya payung geulis.
Payung ini. Ya memang sebelum payung geulis itu lahir ya payung ini dulu.
Bedanya apa, Kang?
Yang membedakan pisan.
Yang membedakan itu ya mungkin ini dari apa rangkanya aja ini kan udah agak rapat gitu kan.
Dan dari pegangan juga ini dari bambu. Terus ini juga coraknya cuma pakai ceplokan kalau sekarang ya, stempel kalau sekarang.
Kalau dulu tuh namanya sabak.
Berarti ini udah dari zaman kapan Belanda? Gak tahu.
Kalau dari zaman Belanda memang dulu itu waktu itu memang payungnya seperti ini.
Cuman pas di tahun 1955 lahirlah Payung Geulis dikarenakan adanya motif-motif bunga di sini.
Sebenarnya dulu juga sama payung seperti ini, cuman ada bunganya jadinya payung bunga.
Oh, jadi kalau zaman dulu polos ya?
Kalau dulu tuh polos dan namanya juga payung siem.
Seperti ini ya berarti. Seperti ini.
Oke, jadi cikal bakal dari si payung geulis itu adalah dulunya ini namanya payung siam ya.
Bedanya kalau dulu tuh terbuat dari kertas ya Kang.
Ya, ciri khas utamanya.
Kalau sekarang payung gelis juga sudah mulai banyak yang menggunakan kain sebagai media utamanya.
Sandi mengatakan di Kampung Panyingkiran, payung gelis dikembangkan oleh Haji Muhi.
Ia mencoba membuat payung gelis dengan tambahan aneka motif.
Hal ini menginspirasi warga Panyingkiran lain, termasuk kakek dan nenek Sandi.
Di kemudian hari, Kampung Panyingkiran dikenal sebagai pusat perajin payung gelis.
Hampir setiap hari Sandi membuat payung gelis beraneka ukuran.
Jika ada pesanan, rata-rata ia memproduksi 20 hingga 30 payung gelis dalam sehari.
Angka ini tentu jauh menurun jika dibandingkan masa keemasan payung gelis di tahun 80-an.
Ketika itu, pesanan mencapai lebih dari 1.500 payung dalam satu bulan.
Agar tidak tergerus zaman, fungsi payung gelis pun kini berubah menjadi hiasan atau dekorasi.
Karena kita bergeser ke dekorasi, kalau kita bertahan di konvensional, kita tetap pasti kalah dengan payung-payung pabrikan.
Karena mungkin payung pabrikan itu bisa memproduksi 200 sampai 300 payung per hari.
Makanya kita lebih baik ke dekorasi karena kita memang bukan larinya ke dekorasi. Kenapa?
Karena kita memang kerajinan gitu kan. Ini barang seni.
Sebetulnya kita juga bukan tidak mau, bukan tidak ada keinginan untuk menjadi konvensional lagi gitu kan.
Tapi kalau misalkan ada pemesanan untuk payung konvensional, kita tetap produksi.
Sandi mengatakan dalam proses pembuatan payung gelis, pembuatan rangka menjadi hal krusial.
Rangka payung gelis biasanya terbuat dari bambu dan terdiri atas beberapa bagian, yakni bola-bola, usuk atau jari-jari, serta sangga atau penyangga.
Untuk membuat kerangka, bambu dipotong sesuai ukuran dan dibersihkan agar lebih mudah menempel.
Potongan bambu kemudian dilubangi menggunakan mesin bor.
Lubang ini adalah jalan masuk untuk menganyam benang.
Setelahnya, potongan bambu akan disugu atau dihaluskan kembali, lalu dibelah bagian tengahnya serta dibentuk di bagian ujung.
Satu persatu potongan bambu kemudian akan dipasang di bagian bola-bola.
Perajin akan memasang benang di bagian sangga atau penyangga untuk merekatkan rangka.
Rangka yang sudah membentuk jari-jari dan penyangga kemudian digabungkan kembali sehingga membentuk rangka payung yang utuh.
Selanjutnya, perajin mengikat bagian ujung rangka payung dengan benang agar bentuk rangka semakin kokoh.
Bagian sangkai juga kembali dianyam dengan benang warna-warni.
Rangka payung pun sudah siap dipasangi kertas atau kain di atasnya.
Dalam pembuatan payung gelis, perajin biasanya menggunakan kertas atau kain berwarna.
Warna cerah.
Saat ini sebagian besar payung gelis menggunakan kain sebagai bahan dasarnya.
Kain biasanya ditempel di rangka dengan menggunakan lem sebagai perekat.
Payung yang sudah ditempel kain kemudian akan dijemur hingga lem mengering.
Proses berikutnya adalah pemasangan gagang atau pegangan payung serta kuncup payung yang umumnya terbuat dari kayu.
Setelah itu, barulah perajin melukis payung gelis.
Melukis payung gelis tidak semudah yang dibayangkan.
Dibutuhkan keterampilan dan ketekunan untuk melukis pola atau motif yang cantik.
Tidak semua perajin bisa melakukannya.
Saat ini pelukis payung gelis di Kampung Panyingkiran bisa dihitung dengan jari.
Salah satu pelukis andalan adalah Maiyah.
Meski sudah berumur 77 tahun, keterampilan Maiyah dalam melukis payung gelis sulit dicari gantinya.
Ketika melukis, jari jemarinya seolah menari di atas permukaan payung, menggambar aneka bunga nan indah.
Pulasan warna warni cantik semakin menambah keelokan kerajinan yang sudah diakui sebagai warisan budaya tak benda ini.
Maiyah menyebut motif bunga sebagai motif yang senantiasa populer.
Namun di masa lalu ada beberapa motif khusus untuk payung gelis yang lebih rumit dan sulit untuk dilukis.
Ngalukisna teh kembang ya, kedah kembang. Kembang. Kunaon kembang? Kembang wungkul dan nu pesenna teh teh kembang wungkul.
Teu tarerangeun ari nu kapungkur mah abdina sok sesah sok sesah ngaetanana ngadamelna da kesel atuh.
Keur merak ngibing.
Tos ribut setiap bari. Kesel ngadamel.
Nu kitu mah upami anu pesen teh.
Nu kieu mah.
Kumaha bunga tina.
Gitu upami bunga anu.
Paresen teh. Pami kapungkur.
Mah aya sababaraha hiji.
5 nya saurna teh.
Nya, Mak, nya. Kampung Payung Geulis teh naon?
Wae, Mak. Naonana? Nu lima.
Mah naon wae? Merak dinding. Merak dinding berarti gambar merak. Digambar dina.
Ieu namina si Tiak Bari mah anu dilebetna sirkal. Oh. Malih mah da aya di dieu ngan teu diical da. Sieun.
Aya anu pesen sesah gitu. Kapungkur berarti Pesen seueur mah sesah da lami.
Atuh nu kitu mah. Kapungkur mah.
Berarti langkung lami.
Damel teh nya tias mun pami Wahana kertas.
Sabaraha jam gitu, Mak? Ngalukis.
Setengah jam. Muhun, jaba ku sirkal.
Aster.
Titikna deui ngadamel titikna ge sesah.
Ku paku kana kai kitu lima-lima.
melukis payung gelis sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Maiyah turut menjadi saksi pasang surut kerajinan payung gelis di Tasikmalaya.
Dulu, Kampung Panyingkiran memiliki banyak pelukis payung gelis.
Kini pelukis payung yang tersisa tak sampai 5 orang.
Mak kan ayeuna teh tos sepuh.
Gitu nya mah nya Hoyong aya ieu teu sih penerus gitu nu. Muhun, abdi teh.
Hoyong, hoyong mah mung atuh da aralimeun.
Geuning putra abdi ge sering nu.
Ngalukis belajar.
Tapi anger we abdi keneh abdi keneh.
Maiyah keneh we, Maiyah keneh.
Teh. Da anu hiji.
Tos teu damang sampean teu tiasa, mung dua sareng si Nyai Hasanah.
Di dieu teh. Ngan pabrik itu nu tatanyakan. Kantun dua
Abi mah di dieu Jang Sandi. Kantun.
Duaan deui nu tiasa ngalukis teh di dieu teh nya. Ngalukis.
Di dieu teh. Alah, kumaha atuh engke? Duh.
Tapi nu aya ieu mah aya mah nu sok hoyong belajar ngalukis mah.
Sok aya gitu. Oh iya, aya sok hoyongeun.
Tapi nya eta tos dipiwarang.
Teu tiasa-tiasa wae kitu.
Sesah cenah. Sesah berarti.
Upami aya pesen gitu.
Hoyong bungana teh rupa-rupa.
Panginten sesah kedah emutan.
Naon ngemut heula kitu.
Ari Maiyah mah tos biasa.
Buhan tos tahun-tahun ya.
Hoyong bunga ieu rupa-rupa.
Masalah regenerasi pelukis ini.
Diakui Sandi sebagai salah satu masalah utama.
Untuk keberlangsungan produksi payung gelis.
Pelukis payung gelis rata-rata sudah berusia lanjut.
Saat ini semakin jarang generasi muda Kampung Panyingkiran.
Yang berminat untuk menekuni kerajinan payung gelis.
Apalagi eksistensi payung gelis pun.
Semakin memudar di tengah serbuan payung modern.
Yang lebih praktis untuk digunakan sehari-hari.
Mungkin untuk anak-anak muda.
Supaya kebudayaan ini dijaga.
Tradisi dijaga.
Jangan sampai punah.
Dan saya mohon mungkin ke depannya.
Terjun langsung ke Payung Geulis.
Supaya ada regenerasi ke depannya.
Pada 2021, Payung Gelis telah ditetapkan sebagai warisan budaya tak benda.
Oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Payung Gelis dinilai memiliki nilai historis tinggi.
Yang telah diwariskan secara turun-temurun.
Dan menjadi identitas masyarakat Tasikmalaya.
Adanya pengakuan ini menjadi pelecut semangat warga Tasikmalaya.
Untuk ikut melestarikan warisan leluhur.
Salah satu upaya pelestarian yang dilakukan adalah mengenalkan payung gelis kepada generasi muda.
Sekolah menjadi gerbang utama dalam proses pengenalan payung gelis ini.
Seperti kegiatan melukis payung gelis di SMA Negeri 2 Tasikmalaya.
Selain menjadi ajang mengasah bakat seni dan kreativitas.
Kegiatan ini sekaligus menjadi cara untuk menjaga eksistensi payung gelis di era modern.
Terutama sekali tujuan kami memasukkan lomba melukis payung gelis.
Itu adalah untuk melestarikan nilai-nilai budaya.
Karena sekarang generasi muda itu sudah sangat tergerus oleh zaman ya, adanya globalisasi.
Gitu kan. Dia lebih senang dengan medsos.
Tetapi dengan kita menciptakan kegiatan-kegiatan yang bisa melestarikan budaya.
Dengan kegiatan yang menarik dan menyenangkan ini.
Mudah-mudahan ini bisa lebih menanamkan kepada murid-murid kami.
Mereka tidak lupa dengan budayanya sendiri.
Bagi generasi muda, payung gelis adalah warisan seni budaya dari masa lampau.
Yang sudah selayaknya terus dijaga kelestariannya.
Kalau misalkan kita tidak ada upaya dalam pelestarian kebudayaan.
Takutnya malah akan hilang gitu.
Yang di mana para leluhur kita sudah membuat, sudah menjaga si kebudayaan tersebut.
Apabila dari generasi muda yang sekarang tidak ada upaya sedikit pun untuk pelestarian.
Itu menurut saya itu akan sangat.
Sia-sia sekali gitu.
Jadi kita sebagai generasi muda patutnya untuk melestarikan budaya tersebut.
Sekecil apa pun usahanya, sebagai generasi muda tentunya kita harus bisa melestarikan.
Kebudayaan yang ada di daerah kita.
Soalnya kalau bukan kita yang ngejaga, siapa lagi? Rumah kita juga ya.
Kita juga termasuk generasi penerusnya kan.
Dari di era globalisasi ini kan.
Udah ketutup sama modernisasi yang udah merebak ke mana-mana mungkin.
Banyak hal-hal negatifnya dengan melukis payung geulis ini kan.
Termasuk kalau di bahasa Sundanya tuh.
Ngamumule ya teh, ngamumule.
Pengenalan payung gelis kepada khalayak.
Ramai juga dilakukan dengan melibatkan payung gelis dalam beragam event di Tasikmalaya.
Pada perayaan ulang tahun Tasikmalaya dan Tasik Oktober Festival misalnya,
Payung Gelis senantiasa hadir mengiringi beragam atraksi budaya.
Dengan fungsi untuk dekorasi, payung gelis juga kini banyak digunakan sebagai properti dalam kesenian.
Seperti dalam seni tari.
Meleburkan payung gelis dalam seni pertunjukan seperti ini.
Bisa menjaga eksistensi payung gelis dari ancaman kepunahan.
Kebetulan kemarin dari Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Itu payung gelis masuk di dalam daftar warisan tak benda dengan UNICEF di PBB.
Sehingga dengan itu mari kita, oh ini harus di.
Majukan tentang payung geulis.
Baik itu sebagai fungsi daripada payung itu.
Dan sebagai cenderamata atau hiasan kota Tasikmalaya.
Menjadikan satu ikon Kota Tasikmalaya inilah Payung Geulis.
Berarti upaya pelestariannya makin ditingkatkan. Makin ditingkatkan.
Dan lagi harus diketahui dari bidang budaya.
Bidang seni, bidang pariwisata.
Saya mencoba misalnya sekarang.
Beberapa tari payung gelis itu sudah diciptakan oleh budayawan dan seniman Kota Tasikmalaya.
Alhamdulillah sekarang sudah punya yang namanya tari payung gelis.
Untuk ya itu tadi melestarikan daripada nilai-nilai seni dan budaya terhadap payung gelis.
Sebagai bentuk dukungan pelestarian,
Pemerintah Kota Tasikmalaya juga memberi bantuan bagi para perajin.
Agar bisa bertahan.
Mulai dari bantuan modal hingga pelatihan untuk meningkatkan keahlian.
Meski masih banyak tantangan.
Payung Gelis bisa bertahan.
Itu yang ini. Yang
Sekarang mungkin tercatat di kami itu hanya tinggal 5 kelompok.
Begitu juga dengan usianya yang sudah nenek-nenek, kakek-kakek.
Tidak ada satu, ini juga permasalahan buat kami untuk mengembangkan yang namanya.
Jadi yang tadinya 30.
Satu kelompok itu ada yang 5, ada yang 7.
Sekarang tinggal 5 kelompok.
Begitu juga itu yang dipertahankan.
Tidak ada estafet ke generasi kepada generasi muda.
Sekarang kita pemerintah Kota Tasikmalaya mencoba.
Terus-terus memberdayakan apa yang disebut dengan payung geulis itu menjadi ikon Kota Tasikmalaya.
Dan alhamdulillah beberapa pelatihan.
Pendidikan tentang payung geulis.
Itu terhadap generasi muda, generasi penerus untuk melestarikan daripada ikon Tasikmalaya.
Kota Tasikmalaya, yaitu Payung Geulis.
Sebagai produk yang berdasarkan pada kearifan lokal serta warisan budaya leluhur.
Payung Gelis memiliki nilai kultural, ekonomi, dan estetis yang tinggi.
Keberadaannya tidak bisa dipisahkan dari sejarah dan kehidupan masyarakat Tasikmalaya.
Eksistensi payung gelis memang bergantung pada sejauh mana upaya pelestarian yang dilakukan.
Kerjasama dari berbagai pihak dibutuhkan agar keberadaan payung gelis tetap terjaga.
Dan tidak hanya menjadi sekadar cerita untuk generasi mendatang.